Memang partisipasi masyarakat itu menjadi salah satu kunci keberhasilan Asian Games.
Nah, Asian Games ini memang semakin dekat, tidak hanya atlet profesional yang dapat berpartisipasi.
Tapi kita di saya, Anda, Daniar juga bisa memeriahkan Asian Games.
Tadi sudah kita contohkan sedikit ya salah satunya.
Ialah melalui gerakan senam unik ala SKZ 88 yang sekarang bertajuk Senam Duls, DULS.
Jadi bisa ya, di mana-mana bisa senam.
Kita lihat contohnya dulu.
Ya udah deh, habis itu.
Asian Games memang tinggal menghitung hari.
Sambil menunggu, panitia Asian Games mengajak masyarakat untuk memeriahkan ajang olahraga bergengsi tersebut.
Melalui gerakan senam dul yang mengadaptasi gaya senam SKJ 8.
Ya, masyarakat diajak untuk mengingat gerakan-gerakan sederhana.
Yang dapat dilakukan siapa saja, kapan saja, dan di mana saja.
Seperti yang digambarkan pada video unik yang diunggah oleh akun YouTube resmi Asian Games 2018.
Selain bertujuan untuk membuat hati senang dan badan segar bugar,
Anda pun diajak untuk mengunggah video serupa ke dalam akun media sosial pribadi.
Dengan tagar Senamduls dan tagar sukseskan Asian Games 2000.
Belum hafal dengan gerakannya? Jangan khawatir.
Video tutorial ala Senam Duls juga dapat dilihat di laman YouTube.
Aduh, serasa terbang ke zaman 80-an, 90-an ya.
Apalagi SKJ 88 tuh kalau di masa SD, saya yang paling memorable tuh emang salah satunya SKJ 88.
Jadi semua ya lagu-lagunya pasti terkenal.
Jadi silahkan Anda lihat di YouTube.